Beda nih di Inggris, terus di Jerman, sama di Italia.
Jadi sebenarnya nisan-nisan di bawah ini makamkah atau hanya sekedar prasasti saja?
Ini lebih diuntungkan karena.
Nah, kemudian untuk mendukung ekspektasi sosial itu dia tunjukkan gitu ya.
11. Iya. Ya, 16 turnover tuh menurut gua kebanyakan. Banyak.
Apalagi si Abraham itu khususnya.
Bikin atmosfernya jadi lebih menarik ya kayaknya.
Ketika Pak SBY datang ke GBK, bahkan jalan kaki, kemudian naik panggung dengan kursi darurat seperti itu.
Jadi selama ini aku lagi magang di GSI GSI PSSI.
Itu namanya war of necessity, memang harus berperang.
Ini garis-garis mengingatkan saya kalau ngelihat Pak Ganjar, Pak.